Sikap peduli terhadap lingkungan juga dilakukan oleh salah satu aktris muda Indonesia, Nadine Chandrawinata.
Dalam menyebarkan virus ramah lingkungan.
Nadine mendirikan sebuah komunitas bernama Sea Soldier.
Melalui komunitas Sea Soldier yang ia dirikan sejak bulan Maret tahun 2015 lalu,
Nadine gencar mengedukasi masyarakat untuk bertanggung jawab terhadap sampahnya sendiri.
Nadine turut mengajak ibu-ibu muda untuk mengedukasi buah hati mereka.
Terkait hak-hak binatang dan pentingnya menjaga lingkungan.
Beberapa waktu lalu Nadine aktif mengkampanyekan anti sirkus lumba-lumba keliling.
Lantaran aktivitas itu dapat mengancam kondisi psikis dan fisik lumba-lumba.
Bergerak untuk melindungi bumi begitu ya, menjaga lingkungan.
Nah, ini kan didirikan sejak Maret ya, 28 Maret ya, betul ya.
4 tahun, masih baby.
Masih baby ya, tapi baby yang sudah banyak memberikan kontribusi nampaknya ini.
Lucu juga sih namanya Sea Soldier juga ya, kayaknya tentara laut gitu.
Apa sih sebetulnya yang melatar belakangi adanya
Sebenarnya terinspirasi dari prajurit-prajurit ya, yang mana kan biasa kalau prajurit punya name tag tuh nama gitu, dan dia melakukan.
Dan dia bergerak itu untuk dirinya sendiri supaya balik dengan selamat dan untuk negaranya.
Nah, di sini kita juga bicara kita sebagai prajurit laut, kita bisa menjaga lingkungan ini.
Kenapa laut? Karena semua tuh dari daratan menuju ke lautan semua akhirnya kan.
Dan tiap orang itu harus punya komitmen diri.
Nah, kita bicaranya lewat gelang, makanya gelang ini bernomor sama seperti prajurit laut.
Kenapa? Dia harus punya komitmen diri untuk menyebarkan virus ramah lingkungan.
Bukan ada yang lagi nungguin kayak ibu guru atau ada yang menyuruh.
Tapi itu harus dari diri sendiri sehingga apa yang dilakukan yaitu sebuah aksi nyata itu benar-benar dari diri sendiri dan dari ketulusan hati.
Karena kalau hanya sesaat itu pasti nggak akan bertahan lama untuk menjaga lingkungan.
Karena itu sebenarnya sebuah kewajiban kita sebagai manusia yang kita tinggal di bumi ini, kita menikmati.
Dan terkadang kita lupa keegoisan kita ini, kita ingin menikmati, tapi kita tidak melihat bahwa kita secara tidak langsung menghancurkan bumi ini juga dengan keegoisan kita.
Jadi ya sebenarnya tinggal kita menggali diri kita, kesadaran dan kita mengerti gitu.
Kita mengerti dan mengetahui apa sih alasan kenapa kita harus menjaga bumi ini.
Oke, jangan cuma menuntut haknya, tapi juga jangan lupa tanggung jawabnya.
Begitu ya, jangan hanya mengambil tapi juga.
Harus ada tugas-tugas melestarikan lingkungan.
Nah, tapi pertanyaannya mengapa kemudian harus laut?
Tadi kan Mbak Nadine sudah menjelaskan ya filosofinya gitu ya.
Apakah ada momen-momen yang membuat Mbak Nadine ini merasa ini yang apa ya, sangat pelik gitu.
Apa yang terjadi di laut ini sangat pelik.
Atau ada mungkin momen-momen tertentu mungkin di saat tadi ya kita lihat Mbak Nadine diving, kemudian melihat mungkin begitu kotornya atau begitu tidak terjaganya laut kita atau seperti apa?
Sebenarnya ada dua momen.
memang ada beberapa sumber bahasa indonesia
Biar jadi karya dan nggak enak banyak.
Kayak meng-capture momen, momen bukan momen sih, keindahan laut kita, tapi ada sampah itu mengganggu sekali gitu.
Jadi memang dari kecil ya begitu ya, sudah ada panggilan gitu ya.
Panggilan sebenarnya nggak, tapi yang menyadarkan kedua orang tuaku.
Di situ akhirnya pas saat Putri Indonesia aku lebih mengenal tentang dunia.
Bukan hanya Indonesia aja. Ternyata memang balik lagi.
Itu attitude, gimana sih kita ngejaga bumi ini gitu.
Dan ya setelah aku sering traveling, aku seneng diving.
Diving ini triggernya, nah ini trigger kedua adalah.
Seringkali aku ketemu bungkus permen, bungkus apa pun itu.
Itu di permukaan air sama di dasar laut. Betul.
Nah, ini yang lebih bahaya nih. Jadi yang di dasar laut ini.
Itu nyangkut di terumbu karang, kemakan ikan.
Kita pun sendiri kadang-kadang diving suka sampahnya nyangkut di gear kita.
Ini supaya ini sampah plastik ini nggak nyangkut di titik terakhir.
Yaitu di laut kita.
Ya, bertahun-tahun pas saat traveling aku campaign tentang gimana nih jaga daerahnya masing-masing.
Karena memang penjaga terbesar sebenarnya orang-orang yang tinggal di daerah tersebut gitu.
Nah, aku turun, aku presentasi setelah diving, aku kasih slideshow-nya.
Karena aku bawa tim penyelam juga, terus aku bisa tunjukin bahwa ini di bawah laut ada lumba-lumba.
Ada hiu, ada ikan yang udah langka, ada penyu gitu.
Ada di satu momen kayaknya aku nggak bisa jalan sendiri nih.
Karena pada saat aku udah keluar dari darah itu.
Yang jaga daerah situ lagi siapa?
Akhirnya terbentuklah Sea Soldier.
Amin, Sea Soldier udah 15 kota, jadi tiap kota itu punya prajuritnya masing-masing.
Mereka tergerak hatinya karena memang ingin menjaga daerahnya.
Masalah yang paling pelik sebetulnya yang Mbak Nadine temukan begitu.
Dalam menjalankan aktivitas sebagai sea soldier ini.
Apa sih? Apakah memang masyarakatnya yang belum paham?
Atau memang sampahnya sudah terlalu menumpuk begitu?
Kalau sampah menumpuk ya itu sebenarnya sekarang itu rahasia umum.
Tapi karena dengan kekuatan sosial media ini.
Semua ingin berbicara lewat sosial medianya.
Itu lebih terangkat lagi.
Tapi memang permasalahannya adalah attitude sih.
Balik lagi ke perilaku kita yang mungkin kita tidak sadar dengan kita dimanja.
Akan kemudahan segala hal, salah satunya mungkin ke supermarket.
Plastik sudah tersedia kantongannya.
Itu juga terkadang kita lupa bahwa kita itu menumpuk sampah plastik.
Tapi bisa dari situ bisa dapat solusi sebenarnya.
Atau bisa melakukan sesuatu walaupun kita tinggal di perkotaan.
Biasanya nih contohnya kalau di supermarket.
Biasanya berlapis tiga supaya nggak jebol, nggak rusak gitu.
Kita bisa bilang satu aja atau lebih kita bisa bawa reusable bag kita sendiri.
Itu udah benar-benar jadi tanggung jawab yang.
Yang itu nggak akan tergerak kalau bukan dari kita sendiri.
Kenapa? Karena kita udah harus ingat, kita bawa reusable bag pada saat kita mau belanja.
Itu sama seperti kita bawa dompet.
Jadi kita nggak bisa lepas kan kalau kita nggak mungkin bisa belanja tanpa dompet.
Begitu juga di tas sendiri kalau kita mau belanja.
Itu yang rada susah, tapi itu proses.
Sama seperti aku juga terkadang lupa gitu.
Kalau mau pesan minuman, tiba-tiba udah ada sedotan.
Nah, itu sebenarnya menantang diri lagi.
Bisa nggak kita bilang, "Mbak, saya nggak pakai sedotan ya, jangan dimasukin dulu sedotannya."
Emang sih harus satu step lebih cepet ya, tapi ya wajar.
Namanya manusia itu berproses sama belajar terus.
Begitu juga aku kadang-kadang juga suka kelepasan juga.
Itu wajar banget, tapi mengetahui dan sadar dan mau berubah itu yang paling penting sih.
Apalagi suatu perilaku yang memang sudah diyakini menjadi suatu kebiasaan bertahun-tahun untuk dirubah itu kan lumayan sulit.
Perubahan tuh nggak ada yang enak deh.
Nggak ada yang enak.
Ada berapa banyak sih Mbak Nadine Sea Soldier ini?
Semua perempuan, enggak juga?
Enggak, ada ibu-ibu, ada anak anak muda, ada bapak-bapak, semuanya ada.
Ibu Susi juga nomor 300.
Ibu Susi Pudjiastuti. Ibu Susi Pudjiastuti.
Terus ada beberapa teman yang memang juga mau public figure atau non public figure itu semua sama ya sebenarnya.
Yang penting harus aktif. Nah, yang udah bernomor itu udah mau mendekati.
400. Sebenarnya permintaannya banyak gitu. Dan bukan poinnya sebenarnya bukan di gelang. Gelang ini hanya sebenarnya alarm.
Karena kan manusia kadang-kadang pengen sesuatu yang menempel di badannya sebagai reminder ya.
Nah, aku gunain gelang ini supaya orang lebih sadar nih hari ini aku ngapain ya.
Jadi ya udah mendekati 400 yang bernomor gitu. Tapi.
Semacam komitmen.
Komitmen karena memang dari gelang ini semua sama, cuman bedanya ada yang bernomor, ada yang tidak gitu.
Ini dilihat dari warnanya. Ya ini udah hampir 4 tahun aku nggak lepas. Amin sih warnanya nggak terlalu.
Terlalu inilah ya, rontok apa sih bilangnya, warnanya nggak terlalu udah luntur ya.
Luntur ya, udah 4 tahun padahal ya.
Yang biru ini kita negara kepulauan karena kita penuh dengan laut.
Ada laut, merah putih Indonesia. Terus ini kepang, artinya gotong royong.
Nah, kita untuk mendapatkan glory yang mana simboliknya dari emas ini, itu kalau kita bergotong royong semuanya.
Karena kita di negara kelautan.
Sekedar untuk apa namanya biar keren gitu ya.
Tapi ada filosofinya juga dipikirkan betul begitu.
Nah, ini menarik sekali ya. Tadi Mbak Nadine bilang katanya Bu Susi bahkan sudah menjadi Sea Soldier nomor 330-an gitu ya.
300 ya. Artinya ini kan sudah banyak pihak yang ikut dalam gerakan Sea Soldier ini.
Sejauh ini gerakannya ini sendiri mendapat support atau gimana?
Sebisa mungkin berkolaborasi dengan semua pihak ya.
Semua pihak, semua profil, semuanya lah. Kenapa?
Karena setiap orang punya cara masing-masing untuk menyuarakan sesuatu.
Makanya ada Ibu Susi, ada musisi, ada anak-anak kecil yang masih bersekolah gitu.
Itu semuanya nggak ada yang sama. Kenapa?
Karena memang perbedaan itu menjadi satu.
Dengan berbeda kita bisa saling mengisi sama seperti resleting, saling mengisi semuanya gitu.
Dan ya berpengaruh untuk apa ya, berpengaruh untuk kita sendiri karena itu tidak menjadi keterpaksaan untuk melakukan itu.
Dan kita bisa saling belajar dari profesinya masing-masing gitu.
Dan amin ya memang didukung dari pemerintah juga, Pemda juga mendukung gitu.
Kalau LSM LSM lain misalnya Greenpeace itu juga. LSM juga,
Memang kita suka berkolaborasi karena lebih powerful ya.
Karena mereka pun juga sudah punya jaringan yang lebih lama.
Dan pengalaman juga.
Pengalaman sehingga bisa berbagi pengalaman.
Nah, dengan apa namanya tentara-tentara laut ini yang kemudian datang dari beragam usia, demografi, begitu juga latar belakang.
Nah, ini susah atau tidak sih untuk mengelolanya? Apakah semua untuk awalnya dulu deh, untuk menjadi sea soldier ini apakah harus memenuhi kualifikasi tertentu?
Ingin jadi sea soldier nih, jangan-jangan nanti ada yang nonton.
Terus kepingin nih jadi sea soldiernya itu caranya gimana tuh?
Sebenarnya gampang karena sekarang lagi era digital ya, semua bicara lewat digital. Jadi dengan hashtag Sea Soldier aja itu udah sangat membantu kita menyuarakan tentang lingkungan.
Bukan berarti kita ngegeng nih. Aku kurang suka mengotak-ngotaki ya.
Dan gelang ini sebenarnya bukan berarti nggak pakai gelang itu bukan Sea Soldier.
Sebenarnya Sea Soldier ini sebuah gerakan kita sebagai orang harus berkomitmen.
Kalau ingin bicara tentang lingkungan, bicaralah, jangan takut.
Kenapa? Karena itu benar, lingkungan ini ya milik kita semuanya, bukan satu atau dua orang gitu, dan bukan hanya masalah Indonesia aja, tapi itu masalah dunia gitu.
Dan itu sebenarnya yang paling penting sih #SeaSoldier. Jadi ya siapa pun Sea Soldier sebenarnya.
Enggak, bukan berarti kayak.
Tapi kalau kepingin punya gelang kayak gitu.
Sebenarnya bisa tinggal ke Instagram Sea Soldier aja, tapi kita tidak memfokuskan bahwa untuk jadi Sea Soldier itu harus punya gelang.
Ini sebenarnya media aja.
Dan juga tidak ada kewajiban begitu ya.
Kewajiban itu karena harus datang dari hatinya.
Makanya kan beda umur, beda profesi, nggak ada yang sama. Karena memang itu uniknya Indonesia sebenarnya, berbeda-beda. Pancasila.
Ah, itu dia.
Saya juga ingin tahu pengalaman selama 4 tahun ini pasti sudah banyak sekali kontribusi begitu ya, bagaimana kemudian tantangannya dan juga saya yakin tidak hanya di laut.
pasti juga di laut
Pengalaman Mbak Nadine ini udah di mana-mana.
Kita akan lanjutkan setelah jeda ya, Mbak Nadine.
Dialog dengan Nadine Chandrawinata akan kami lanjutkan setelah jeda berikut.
Iya, kami lanjutkan perbincangan kami bersama penggagas
Gerakan Sea Soldier Nadine Chandrawinata ini sudah berjalan selama kurang lebih 4 tahun gitu ya, Mbak Nadine.
Pasti sudah banyak pengalaman yang dialami oleh gerakan Sea Soldier ini.
Kalau Sea Soldier kan mungkin pemikiran orang awam akan berpikir, oh iya berarti tentara yang kemudian membersihkan sampah di laut.
Nah, sebetulnya spesifiknya seperti apa gerakannya?
Emang sih gosipnya, wah kita ngotorin aja nanti ada Sea Soldier yang bersihin.
Jadi aku di sini aku bersama temanku namanya Dini, Dini Setyaningrum.
Kita berdua ini memang udah bukan terbiasa ya, kita senang akan lingkungan.
Ini awalnya fokusnya di pendidikan. Jadi kita berpikir gimana caranya gabungin antara pendidikan sama juga aksinya.
Dan ternyata memang berkesinambungan gitu.
Dan kegiatan yang sekarang kita udah pasti selalu ada itu di mangrove, menanam mangrove, kemudian sirkus lumba-lumba keliling.
Kemudian kita juga fokus di sedotan. Sedotan itu udah hampir 4 tahun sih dan baru bergerak. akhir-akhir
Begitu ya. Iya, baru bergeraknya sekarang gitu. Sama tetap masih plastik ya. Kita bawa tumbler jadi smart traveler itu tetap kita itu nggak akan bisa lepas.
Tapi tambahan dari empat program yang memang itu udah yayasanku ini selalu jalan, kita juga punya balik lagi ke attitude seperti yang keong diwarnain.
Itu kan harusnya tidak terjadi.
Terus kadang-kadang keisengan kita suka metikin pohon.
Pohon, ya karena memang lagi lewat ya.
Itu yang sebenarnya yang kita ingin terus galakin terus bahwa berperilaku yang ramah lingkungan itu bukan sebuah pilihan.
Itu harus ditanamkan dan itu harus dipelajari lagi.
Jadi ya itu yang kita lakukan sih.
Jadi kita sempat di Banyuwangi kita menanam mangrove.
Kemudian watching dolphin itu di Manado.
Karena sesuai dengan campaign kita, kalau melihat dolphins bukan di sirkus lumba-lumba keliling, tapi langsung ke laut.
Dan itu akan jadi ada quality time bersama keluarga, bersama teman. Karena selama perjalanan itu banyak yang kita pelajarin.
Terus saya tumbler ya, kalau mau traveling Indonesia kaya akan keindahan, bawalah tumbler sendiri, bawa box makanan sendiri, bawa sampahmu turun dari gunung.
Banyak kegiatan yang bisa kita lakukan tanpa keterpaksaan.
Oke, mungkin sedikit digambarkan begitu ya, apa saja materi yang kemudian disampaikan kepada masyarakat pada saat memberikan edukasi soal perilaku yang ramah lingkungan gitu ya.
Karena kan kita masih melihat nih ya tadi ya masalah sedotan.
Kemudian kantong plastik, styrofoam gitu.
Masih banyak digunakan.
Nah, mungkin masyarakat masih kurang begitu paham dampaknya.
Kan mereka cuma pikir apa sih cuma sampah doang, masa sih sampai akan berdampak begitu besar terhadap kehidupan di bumi kita ini gitu, Mbak.
Ya mungkin sekarang udah banyak teman-teman yang lihat ya secara viral gitu, kayak si udang tinggal di mana, atau mungkin keong keong keong rumahnya udah diganti dengan jadi botol-botol plastik gitu.
Jadi ya itu sebenarnya.
Hal-hal itu udah sebenarnya secara nyata udah terlihat.
Sudah sangat terlihat.
Nah, itu bagaimana nih cara kita untuk menguranginya gitu?
Jadi memang masyarakat mungkin masih belum terinformasikan begitu ya.
Informasi udah, tapi terkadang kita memasa bodohkan apa yang ada di sekitar dan ya balik lagi, kita orang di perkotaan, kita kan jauh dari gunung, dari laut, kita tidak tahu efeknya seperti apa.
Kemasa bodohan itu dan ketidaktahuan dan tidak mencari tahu akan berita tentang lingkungan gitu, itu yang terkadang sulit mengubah mindset orang yang tinggal di perkotaan bahwa kita melakukan hal yang sangat sederhana ini berdampak besar loh bagi bumi ini gitu.
Salah satunya yang tadi aku kasih tahu harus bawa tumbler sendiri, itu berguna banget sebenarnya.
Makanya terjadi penumpukan karena tidak terjadi penumpukan sampah itu di area kita. Itu terjadi di penumpukan di bak sampah. Bak sampah.
Kemudian di laut.
Gitu ya kalau
Sampahnya masuk ke laut.
Memang nggak kelihatan gitu. Dan itu bukan suatu yang mudah untuk dipercaya bahwa ini apa yang aku lakukan untuk lingkungan itu akan menjadi sebuah perubahan.
Itu rada sulit untuk diyakini gitu.
Makanya terkadang keluarlah dari rumah, dari comfort zone untuk melihat di sekitar apa yang terjadi.
Dan salah satu dampak dari upaya yang kemudian tidak menjaga lingkungan ini adalah perubahan iklim begitu ya.
Yang saat ini memang menjadi pembahasan.
Nah, apa yang ingin disampaikan soal climate change ini? Apa yang pengalaman pribadi dari Mbak Nadine sendiri?
Ya, sebenarnya ini menunjukkan bumi ini bernafas, bumi ini tidak diam.
Bumi akan tetap bergerak ya, bergerak dalam arti ada perubahan, perubahan topografinya nanti akan berubah karena memang bumi ini bernafas ya.
Ditambah lagi dengan kegiatan.
Negatif kita yang merusak lingkungan ya, salah satunya penggunaan yang kurang ramah ya styrofoam.
Jujur, mungkin banyak yang belum tahu bahwa styrofoam sebenarnya lebih parah dari plastik.
Itu sangat parah sekali kalau terurai juga ya, sama seperti terurai jadi terpotong kecil-kecil masuk ke mulut ikan, ikan kita makan.
Jadi kita makan itu plastik dan styrofoam.
Dan ya memang lebih baik ya kita mencoba untuk tidak mempercepat bumi ini menjadi lebih panas lagi ya.
Yang sederhana itu.
Oke, bicara soal membuat bumi lebih panas, saya sempat membaca begitu ya. Mbak Nadine ini pernah ke Kartens kan?
Nah, kemudian ada situasi yang memang tidak seperti biasanya begitu.
Ya, jadi dari
Teman-teman pendaki dulu sempat pas saat ke puncak Karten sempat masih bisa merasakan dan melihat ada salju di atas di puncaknya.
Nah, kemarin pada saat aku ke sana itu di puncaknya udah nggak ada.
Jadi.
Ternyata memang ada penurunan, jujur aku nggak tahu berapa persen ya, tapi di situ ada kayak kayu dimasukin, ditancap, kurang lebih seginilah.
Ada penurunan penurunan ekstrim bahwa itu ya karena ada climate change.
Nah, itu yang dirasakan di dampaknya secara langsung ya.
Memang kita menuju ke sana untuk dokumentasiin bahwa ya salju abadi yang di Indonesia ya tinggal di Carstensz kan ya.
Ternyata memang ya itu yang terjadi.
Saljunya tidak ada.
Kalau gerakan yang sudah dilakukan selama 4 tahun ini sebetulnya yang paling efektif begitu ya untuk mengajak masyarakat untuk merubah perilakunya menjadi lebih sayang terhadap lingkungan, lebih sayang terhadap bumi yang kita pijak ini itu apa sih, Mbak Nadia?
Paling efektif.
Sebenarnya tiap orang harus mencari alasan sih kenapa kita harus menjaga lingkungan ya.
Karena dengan alasan itu dia menjadi orang yang punya prinsip kuat ya.
Dan yang paling harus dilakukan adalah kita mau mencoba melakukan satu yang berbeda dari daily life kita lah.
Satu yang berguna untuk diri sendiri sama untuk orang di sekitar gitu.
Salah satunya ya kayak seperti tumbler.
Tapi ya kalau orang nggak mau juga ya nggak bisa dipaksa.
Jadi banyak yang bertanya gitu kayak gimana cara untuk aku bisa bicara tentang lingkungan.
Lakukan, apa yang kamu ingin suarakan gitu.
Karena banyak sekali isu tentang lingkungan.
Bukan hanya plastik.
Dan ya itu terkadang kita sebagai manusia karena udah nyaman ya kita nggak mau mencoba sesuatu yang baru yang ternyata itu bisa berguna bagi untuk masa depan kita, anak cucu kita.
Itu yang curious-nya yang harus digali lagi.
Dan bukan hanya menyalahkan aja dengan adanya banyak bencana, menyalahkan orang.
Lebih baik ya kita melakukan untuk sebuah perubahan di lingkungan kita kecil kita dulu deh.
Lingkungan kita, di perumahan, di
Mungkin di perkantoran, di sekolah.
Suatu perubahan kecil aja.
Nanti lama-lama kalau udah itu udah merasa nyaman, jadi habit kita, kita memperluas lingkaran kita lagi lebih ke ruangan, mungkin ruangan di komunitas atau ruangan pekerjaan kita gitu.
Nah, keluar dari zona nyaman ini kan memang sesuatu yang sulit ya.
Apalagi kalau ya selama ini mudah gitu, kenapa mesti dipersulit begitu ya.
Itu dia.
Nah, itu bagaimana ya caranya supaya.
Jadi masyarakat merubah perilaku, tapi memang dampak dari perubahan itu tidak bisa langsung dirasakan begitu ya?
Memang perubahan itu tidak ada yang enak.
Gak ada yang enak.
Tapi setelah kita udah tahu path-nya, setelah udah tahu caranya dan menikmatinya dan bersyukur, itu akan lebih bersyukur lagi kita.
Karena kita melakukan sesuatu bukan untuk diri kita sendiri, tapi untuk sesuatu yang tidak bisa kita lihat, yaitu masa depan.
Untuk anak cucu, untuk lingkungan, untuk binatang kita, untuk tumbuhan.
Terkadang memang susah, tapi ya perlu kita sadari bahwa di bumi ini makhluk hidup tuh bukan hanya manusia yang ada, yang tinggal di bumi ini.
Ada makhluk hidup lainnya yang kita harus berbagi dan kita menjadi mulut bagi si makhluk hidup lainnya ini, yaitu si binatang, si tumbuhan.
Emang perubahan nggak ada yang suka, tapi ya lihatlah keadaan sekarang kita ini gitu, apa yang terjadi di sekitar kita.

Memang yang kita lakukan mungkin tidak akan berubah signifikan.
Iya, langsung begitu.
Membalikan telapak tangan ya, das langsung kelihatan. Enggak.
Itu semua proses.
Sama seperti kehidupan, semua proses.
Jadi lebih baik.
Adakah cerita dari teman-teman Sea Soldier lain begitu ya, yang tadinya mungkin perilakunya amat sangat tidak menyayangi lingkungan, tapi kemudian akhirnya menyadari bahwa ini penting gitu.
Teman-teman Sea Soldier sih semuanya sama seperti aku sih, kita semua proses pembelajaran.
Kita nggak ada yang kita bisa bilang kita ini melakukan hal yang benar nggak. Tapi di sini kita sama-sama belajar mengenal lingkungan, kita menyatukan suara, kita berjalan dan melangkah bersama.
Karena akan lebih efisien bila kita menyuarakannya lebih dari satu suara, kayak semuanya bicara tentang lingkungan dan serempak gitu.
Dan aku nggak bisa bilang bahwa kita melakukan yang selalu wah semua benar.
Enggak kok, kita juga kesandung-sandung juga kadang-kadang kita juga melakukan sesuatu yang tidak benar.

Yang paling penting itu kita mau belajar untuk memperbaikinya nggak?
Itu yang paling penting, proses pembelajaran.
Menjaga konsistensi ini ya, 4 tahun kan bukan waktu yang mudah meskipun tadi Mbak Nadine bilang masih baby.
Apalagi zaman sekarang gitu ya, mudah sekali mengikuti tren dan lain sebagainya gitu.
Nah, bagaimana menjaga konsistensi dari gerakan Sea Soldier ini?
Kalau tadi Mbak Nadine cerita juga kadang-kadang suka ada batu sandungan.
Loss, mungkin kadang-kadang sebagai manusia kita kadang-kadang lelah juga gitu.
Nah, bagaimana sih atau ada cerita nggak?
Pernah nggak sih mengalami suatu titik gitu kayak aduh lelah juga ya ngajak orang-orang yang sebenarnya nggak mau diajak berubah gitu?
Kalau di Sea Soldier sih kita mencoba untuk tidak menghakimi orang.
Kita tidak memaksa orang untuk berubah.
Kenapa ya? Karena seperti yang tadi aku bilang, orang kalau bukan dari hati itu nggak akan berubah gitu.
Nggak akan mau menjalankan itu.
Karena itu menjadi sebuah beban.
Tapi ya seperti yang tadi aku juga udah share, alasan. Setiap orang tuh harus punya alasan sendiri.
Gimana caranya untuk menonton? Artinya mengatur jadwal, mengatur kita ke sana berapa jam, itu kan semua pengaturan.
Nah, itu sama seperti saat kita ingin bicara tentang lingkungan.
Kalau kita punya komitmen untuk kita mau bicara lingkungan.
Dan kita nemu alasannya.
Itu pasti akan terus menerus.
Emang kadang-kadang capek sih, kayak aduh, apalagi ya mau dikerjain, kayaknya semua udah dikerjain gitu.
Ya, kita harus punya target baru lagi.
Apa titik pencapaian, apa yang kita ingin dapatkan untuk lingkungan.
Dan akan tersentil kembali pada saat Bumi udah mulai bicara lagi.
Bumi udah mulai, mungkin di sekitar kita udah mulai kayak kotor lagi, apa ya?
Nah, itu muncullah kreativitas.
Itu bagaimana cara kita bicara.
Tapi tanpa membuat orang itu terancam.
Itu sebenarnya PR buat kita semua untuk bicara secara kreativitas.
Oke, ada contoh konkret nggak misalnya pengalaman pada saat melakukan sosialisasi begitu ya?
Kalau sosialisasi ya kadang-kadang depan kita yang paling gampang deh yang pernah sering aku lihat depan mobilku buang plastik gitu.
Yang dulu yang paling ekstrim aku Nah, itu pernah.
Langsung disamperin.
Dulu ya karena lagi macet.
Mana-mana, jadi aku samperin gitu. Terus.
Tapi aku nggak marahin hati orang.
Aku langsung ambil plastiknya yang dia buang, aku balikin lagi ke mobilnya.
Orang itu bingung kenapa ya gitu.
Itu yang ekstrimnya. Tapi
Dimasukin sama Mbak Nadine lagi ya.
Tapi aku maksudnya tidak marah-marah gitu.
Itu hanya sebenarnya yang aku coba praktekkan adalah guilty pleasure-nya ya gitu.
Sama seperti ada beberapa kali temen juga kayak di depan mukanya dibuang sampah sembarangan, apa dia buang sampah sembarangan.
Terus ya ada anak kecil ya buat ambil.
Karena emang Sea Soldier ada yang junior diambil plastiknya terus taruh ke tong sampah.
Sebenarnya langsung dilakukan di depan mata itu lebih efektif begitu ya.
Dan menimbulkan dampak langsung memori gitu. Kayak Malu.
Malu. Ya, itu yang.
Kita pakai gitu.
Himbauan untuk masyarakat untuk lebih menjaga lingkungan, Mbak Nadine.
Untuk lebih menjaga lingkungan, cobalah ajak teman-teman sekitar, keluarga.
Satu hal yang sederhana.
Peran orang tua pun kepada anaknya juga sangat efektif ya.
Dalam arti ya mungkin di kamarnya.
Mungkin anak ini harus diajarkan bagaimana cara membersihkan kamarnya.
Jangan mbaknya yang membersihkan.
Biar anaknya tahu seberapa banyak sampah yang dia produksiin.
Tapi dari situ harus ada bimbingan dari orang tuanya.
Bahwa ini loh plastik ini susah terurai.
Jangan menggunakan terlalu banyak.
Nanti selanjutnya pasti anak itu akan membersihkan kamarnya.
Dan plastiknya mungkin akan berkurang.
Gitu, itu salah satu caranya.
Kemudian juga pada saat lagi menggambar anak kecil.
Kalau bicara tentang dolphin, orang tuanya juga tetap harus membimbing.
Ngasih tahu bahwa dolphin ini tidak bisa dipisahkan oleh keluarganya.
Jadi dia ada di habitatnya.
Sehingga tidak bisa begitu ya dibawa-bawa dalam sirkus gitu ya.
Terus yang paling penting karena sekarang semua pakai handphone.
Mungkin alangkah baiknya ya kita juga bijak dengan kita memposting sesuatu yang positif juga ya.
Jadi bijak dalam bersosial media.
Nah, dengan tren selfie yang biasanya kalau lagi traveling mungkin ke Rinjani atau ke gunung apa pun.
Foto ya muka kita segede apa, Rinjaninya sekecil ini.
Jadi dan captionnya tuh tentang Rinjani.
Jadi ya alangkah baiknya juga kita bisa menggunakan secara bijak sosial media kita.
Dengan lebih yang edukatif lah.
Sekarang kan baru saja kita lewat pilpres begitu ya.
Ini sudah ada presiden, nanti kita lihat ya di KPU tanggal 22 Mei.
Untuk presiden terpilih pesan pesannya, harapannya begitu.
Aku yakin ya dengan nanti presiden baru kita.
Aku yakin dan optimis banget akan ada perubahan besar untuk lingkungan.
Karena.
Beberapa tahun ini go green itu jadi topik banget ya.
Semua kegiatannya semua go green, go green.
Artinya sudah ada kepedulian akan penghijauan dari masyarakat kita.
Dan aku yakin pasti nanti lebih ini lagi, lebih ekstrim lagi.
Dan aku yakin Indonesia akan bisa jadi contoh negara yang peduli akan lingkungannya.
Good luck terus untuk gerakan Sea Soldier-nya.
Nanti tahun depan kita akan update lagi.
Jangan berhenti untuk terus mensosialisasikan dan mengkampanyekan gerakan ramah lingkungan.
Nadine, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.